Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono menyatakan,
Perkembangan pembangunan Ibu Kota Nusantara mencapai 30%.
Rencananya pada 1 November nanti akan dilakukan peletakan batu pertama.
Pembangunan Bandara VVIP.
Pembangunan tersebut diharapkan bisa mempercepat masuknya investor ke IKN.
Investor masuk karena lebih dekat.
Jadi orang bisa langsung situ langsung di IKN kan.
Waduh, kalau persentasenya saya belum.
Biasanya Pak Abbas memberikan update 30%. Belum.
Lebih, lebih. Kalau itu.
Mungkin sudah 50.
Saya kalau angkanya belum.